Kalau ngerawat kamu bikin ibu sakit, aku nggak mungkin ngelakuinnya.
Ayo, kamu harus makan. Nanti kita cari Sita sama-sama.
Makan, Ma. Aku nggak mau makan, Ma.
Percuma juga aku ketemu sama Sita, Ma.
Kemarin aku udah ketemu sama dia.
Dia nggak mau dengerin penjelasan aku.
Dia tetap marah. Dan aku tanya dia tuh kenapa, kenapa?
Tapi dia nggak mau jawab.
Makanya aku mau nungguin Sita di sini sampai dia itu pulang.
Aku mau Sita di sini, aku mau Sita.
Cukup, Andre, cukup.
Mama udah gak tahan lagi.
Dan telah ku berikan seluruh hatiku. Alhamdulillah ya Allah.
Engkau masih memberikan kesempatan lolos dari orang itu.
Aduh, mudah-mudahan Dewi gak ketemu lagi sama orang itu.
Kok di sini?
Tan.
Andre sangat butuh sama kamu.
Kembali ke rumah kami, Dewi.
Tante nggak bisa melakukan apa-apa lagi buat anak Tante.
Tante akan cium kaki dia.
Dewi, tolong dong, Wi. Andre tuh butuh kamu saat ini, Wi.
Hanya kamu yang dibutuhkan sama Andre.
Dewi nggak bisa ke rumah tante lagi.
Dewi anak tante udah.
Makan, udah nggak tidur.
Dia tunggu di depan rumah setiap hari.
Tante gak bisa bujuk.
Cuma bisa lihat anak Tante hancur.
Tapi Andre tuh mikirin Sita.
Kalau Dewi kembali ke sana, dia akan terus mimpi, Tante.
Dia hanya butuh kamu.
Tolong, kasihan Andre, Wi.
Kamu gak kasihan sama Andre?
Ibu Dewi lagi sakit.
Beliau nggak kasih izin.
Dewi gak mungkin kembali.
Dewi minta maaf, Ma.
Ditunggu sama Ibu Dewi.
Dewi harus masuk.
jangan bawa aku
Nanti kita ke sini lagi ya.
Tante, tante, udah dong tante.
Tante jangan nangis lagi, Tante.
Tante nggak tahu mesti ngelakuin apa lagi untuk nolongin anak tante sendiri.
Tante nggak bisa melakukan apa.
Yang bisa menyembuhkan Andre hanya Dewi, sementara Dewi mentah-mentah menolak untuk kembali.
Tante pikir Tante nggak tahu gimana nasib.
Anak tante. Tante, please, Tante jangan nyerah ya. Tante jangan nyerah.
Nanti kita akan datang ke sini lagi, kita akan bujuk Dewi.
Siapa tahu dia nanti akan luluh dan mau pulang untuk bantu Andre.
Tante tenang ya. Lila akan sekuat tenaga Lila untuk membantu Tante ya.
Sekarang Tata jangan nangis lagi ya. Kita pulang yuk.
Maafin Dewi ya, Tante Tanti.
Dewi juga nggak tega mikirin Andre yang terus nyari Sita.
Tapi mau gimana lagi? Masa Dewi bohongin Andre terus?
Ini kan kompleks rumah Andre. Dua rumah dari sini udah rumahnya dia.
Seperti apa ya keadaan Andre sekarang?
Apa kondisinya betul-betul mengkhawatirkan? Aku jadi pingin melihat dia.
aku jadi pingin melihat dia
Andre, makan yuk.
Mama udah masakin semua yang kamu suka. Ada rendang, bubur ayam, pakai ayam kampung.

masuapin aja gimana
Tempe juga ada. Yuk, kita makan.
Makan sama-sama aja sayang yuk. Mama suapin aja gimana? Hmm?
Semalaman aku nunggu si.
masuapin aja gimana
Ma.
masuapin aja gimana
Nungguin dia terus.
Sampai aku cari-cari dia.
Tiba-tiba aku dengar suara, Ma.
Aku cari, tiba-tiba malah.
aduh anak mama
kamu harus makan sayang
Aduh, anak mama. Kamu harus makan, sayang. Ya, kamu harus makan. Kalau nggak kamu lemes, kamu nggak ada tenaga. Ya.
Makan dulu ya sayang, yuk.
makan dulu ya mbak
Kalau aku makan juga, Ma.
Emang perasaan aku mau makan.
Bukan cuma makan, Ma.
Aku capek, aku juga mau tidur.
Cuma perasaan aku di sini, aku mau nungguin Sita itu pulang.
Cuman itu aja aku di sini.
Tapi aku nggak mungkin melawan ibu.
Kalau ngerawat kamu bikin ibu sakit.
Aku nggak mungkin ngelakuinnya.
Kamu harus makan. Nanti kita cari Sita sama-sama, sayang.
Makan, Andre.
Aku nggak mau makan, Ma.
Ya, percuma juga aku ketemu sama Sita.
Kemarin aku udah ketemu sama dia, dia nggak mau dengerin penjelasan aku.
Dia tetap marah.
Dan aku tanya dia tuh kenapa, kenapa?
Tapi dia nggak mau jawab.
Makanya aku mau nungguin Sita di sini sampai dia itu pulang.
Aku mau Sita di sini, aku mau Sita.
jangan cukup ma
Mama udah gak tahan lagi, tau.
Mama lihat kamu setiap hari kayak begini.
Mama juga capek.
Mama punya hati, ngerti nggak sih?
Mama punya perasaan.
Kamu pikir Mama bisa makan kalau kamu makan?
Mama nggak bisa makan udah berhari-hari.
Gak ada yang sesuatu yang masuk dalam mulut.
mama enggak bisa tidur kalau ngelihat kamu juga
Kalau ngeliat kamu juga nggak bisa tidur.
Kamu bilang hanya kamu yang hancur.
Mama juga hancur.
Tahu nggak?
Mama juga hancur.
Mama juga hancur.
Mama, aku lihat sini. Mama, aku lihat sini.
Sita, Ma, Sita.
Andre nggak boleh lihat aku di sini.
Aku harus pergi.
Andre, udah cukup.
Sita dari sini, Mang.
Mama minta kamu masuk rumah.
Sita tadi di sini dia liatin aku, Ma.
Dia liatin aku.
Sita di sini mana?
Nggak ada Sita di sini.
Mana?
sita tadi di sini
Nggak ada Sita di sini.
Andri, cukup.
sita tadi di sini ma
Sekarang lebih baik aku konsen sama jual jamu.
Ibu kan butuh uang.
Kang masih berani nunjukin muka Akang depan Dewi setelah kejadian kemarin?
Akang nggak ngerti emang kemarin kenapa.
Jangan pura-pura bego, Kang.
Ntar bego beneran.
Kafe kemarin punya Bos Jos kan?
Akang sengaja mau ngejebak Dewi, kan?
Akang tuh bener-bener gak punya hati.
Dewi itu tunangan Akang.
Akang mau ngejual Dewi, bukan sekali tapi dua kali.
Kamu ketemu sama Bos Jos?
Jangan pura-pura bego, Kang.
Beneran, Akang nggak tahu, Wi.
Mana akang tahu.
Malah kemarin Akang bingung.
Habis Akang dari toilet, Dewi udah nggak ada.
Kirain Dewi nggak suka sama tempatnya, makanya Dewi pulang.
Ya udah, Akang langsung pulang juga.
Dewi nggak percaya kan?
Jelas-jelas Dewi nggak ke mana-mana.
Bos Jos sendiri yang bilang kalau kafe itu punya dia.
Akang pasti tahu juga kan?
Dewi kira Akang tuh udah insaf.
Akan ngulangin kejadian yang kemarin.
Yang waktu Dewi mau dijual ke Bos Jos.
Kamu mau dijual?
Gustaf, betul apa yang Ibu dengar?
Kamu mau jual Dewi?
Bu, gini Bu, apa?
Maksudnya ini ibu salah paham nih, Bu.
Lalu apa? Kenapa Dewi bilang begitu?
Ibu tenang dulu, Bu.
Benar apa kata Akang.
Ibu salah paham.
Waktu itu Dewi kan bikin kerajinan tangan.
Terus Dewi udah dapat pembeli, harganya tinggi.
Tapi sama si Akang malah mau dijual ke bosnya dengan harga yang murah.
Jadinya Dewi marah.
Gitu loh, bukan yang mau ngejual Dewi.
Apa yang dibilang Dewi benar, kayak gitu emang.
Betul kan, Wi?
Ibu udah salah paham.
Iya, Bu, nggak apa-apa, Bu.